Dengan penerangan yang terbatas, rumah orang tua Nur Haida Johar di Kampung Bugis, Tuban, Kecamatan Kuta, Kabupaten Badung, Bali, menjadi tempat sholat tarawih perdana berjamaah pada 1 Ramadan 1444 Hijriah atau Rabu malam.
Ia bersama keluarga besar dan tetangga dekatnya tak ingin berlalu lalang di jalan raya hingga mengganggu umat Hindu yang sedang merayakan Hari Raya Nyepi dan melaksanakan catur brata penyepian.
Meski tak dilakukan secara berjamaah di masjid atau musola dengan penerangan dan pengeras suara seperti biasanya, ibadah tetap berjalan hikmat.
Setelah sholat Isya, mereka pun melaksanakan 8 rakaat sholat tarawih, dilanjutkan 3 rakaat sholat witir.
Bertepatan dengan Ramadan, dengan Hari Raya Nyepi, jadi kita saling menghormati.
Jadi toleransi tetap kita jaga karena semua sama.
Jadi tergantung kita individu khusyuk dalam menjalani ibadah. Tidak ada sama sekali.
Sebelumnya juga terjadi kesepakatan baru para pengurus masjid di Desa Adat Tuban.
Agar umat muslim melakukan sholat tarawih perdana di rumah.
Hal ini dilakukan sebagai wujud toleransi antar umat beragama.
Adat kami umat Hindu di Bali, terlebih kami di Tuban yang desa ini sangat heterogen, tidak ada melarang, apalagi melarang, membatasi pun tidak.
Tapi ini murni adalah kesadaran dari warga kami yang di mana toleransi umat beragama di desa ini tidak perlu dikhawatirkan.
Karena desa ini adalah desa yang terletak di kawasan Bandara Udara Internasional.
Sudah biasa seperti itu.